Pekan Olahraga Nasional ke-20 Papua 2021 akan diikuti sekitar 7.000 lebih atlet dari 34 provinsi yang ada di tanah air.
Mereka akan bertanding pada 37 cabang olahraga, 56 disiplin cabang olahraga, dan 679 nomor pertandingan.
Berdasarkan data dari KONI Pusat, Provinsi Papua selaku tuan rumah menjadi provinsi terbanyak yang mengirim atlet untuk pesta olahraga nasional kali ini dengan 923 atlet.
Sementara Papua Barat mengirim sebanyak 242 atlet.
Provinsi Maluku dan Maluku Utara tidak banyak mengirim atlet.
Maluku hanya mengirim 42 atlet, sementara Maluku Utara mengirim 52 atlet.
Untuk 6 provinsi di Pulau Sulawesi, Provinsi Sulawesi Selatan yang paling banyak mengirim atlet ada sebanyak 228 atlet.
Sementara Provinsi Gorontalo hanya mengirim total 16 atlet yang akan berlaga di PON Papua.
Selanjutnya, Provinsi Nusa Tenggara Timur.
Akan mengirimkan sebanyak 89 atlet.
Sedangkan Provinsi Nusa Tenggara Barat lebih banyak mengirim atlet dengan 106 atlet.
Salah satu atlet andalan NTB pada PON ke-20 Papua kali ini ialah siapa lagi kalau bukan sprinter nasional Lalu Muhammad Zohri.
Kemudian ada Provinsi Bali yang mengirimkan 236 atlet dengan 126 atlet putra dan 110 atlet putri.
Kita berlanjut ke wilayah Kalimantan.
Provinsi Kalimantan Timur.
mengirim atlet sebanyak tiga ratus enam puluh lima
Salah satu atlet yang memperkuat Kalimantan Timur ialah peraih emas Asian Games 2018 dari cabang olahraga pencak silat, yakni Iqbal Chandra.
Nah, kita ke Pulau Jawa.
Jawa Timur menjadi salah satu provinsi yang mengirim atlet terbanyak pada PON kali ini dengan total 552 atlet yang diberangkatkan ke Papua.
Sementara juara bertahan PON Provinsi Jawa Barat yang mengirim 770 atlet.
Adapun ibu kota DKI Jakarta.
Yang berambisi merebut juara umum PON.
Juga mengirim atlet tidak kalah banyak dengan 735 atlet.
Untuk wilayah di Sumatera, Provinsi Sumatera Barat dan Sumatera Utara menjadi dua provinsi yang paling banyak mengirim atlet.
Sumatera Barat mengirim 190 atlet.
Sementara Sumatera Utara mengirim 186 atlet.
Nah, ini dia.
Aceh yang mengirim 127 atlet akan diperkuat oleh lifter putri yang baru saja tampil di Olimpiade Tokyo.
Total terdapat 7.039 atlet yang akan memeriahkan Pekan Olahraga Nasional ke-20 Papua.
Jumlah tersebut sedikit berkurang dari penyelenggaraan PON ke-19 di Bandung, Jawa Barat pada 2016 lalu.
Sebanyak 8.403 atlet.